Ini Bang Haji, Bu Haji, setelah kita rembukan di dalam tadi, minta maaf lagi nih. Rasanya.
Kalau duit segitu gede, waduh, kita lagi nggak ada nih. Kagak bisa. Masa sama
Calon besan sendiri kagak bisa dikasih.
Jauh dari kebenaran.
Apaan nih? Hah? Pengumuman pengajian dari Haji Muhyiddin.
Kan sekarang Rumana teh sudah ustazah. Ada pengajian katanya. Hebat juga Rumana udah jadi ustazah. Nah, makanya ini kalian berdua jangan lupa pada datang ya.
Hebat ya anaknya Haji Muhyiddin. Cepet bener jadi ustazahnya. Oh iya, jelas tuh. Rumahnya kan.
Disekolahin. Jadi dia bisa bedain tuh mana kebenaran, mana fitnah. Pada datang ya.
Bang Haji. Dan khusus buat lu, Tar, yang tadi lu lihat, lu tahu, gue.

Siapa yang nyebarin foto palsu?
Foto fitnah apa, Bang Haji?
Lu mau tahu?
Tanya sono sama Sobari.
Eh, Babe.
Lo tahu nih foto siapa?
Ya ampun, Be.
Apa untungnya buat saya bikin foto kayak begitu, Be?
Mana gua tahu.
Yang tahu persis kan lo.
Ini badannya badan lo, cuman mukanya dirubah.
Be, saya nggak sejahat itu, Be.
kalau kamu mau ikut senang
Kalau Tika berhubungan sama juragan bubur itu.
Dia kan orang hebat, Be.
Ini foto sebenarnya foto siapa ya?
Ya, saya nggak tahu, Be.
Saya akan cari informasi nih, Be.
Orang ini punya tujuan mau ngancurin keluarganya Haji Sulam.
Dia nggak senang, Be.
Juga ya pikiran lu.
Pikiran lu sama sama pikiran gue.
Cuma nih siapa yang bikin?
Ya, saya juga nggak tahu, Be.
Kok Pak Haji ini kelihatannya bingung nih?
Ada apa sih?
Ada yang mau diomongin?
Udah ngomong aja deh.
Kita kan bakal jadi keluarga besar.
Tujuan saya dan istri saya datang ke sini.
Nggak banyak kok.
Oh gitu ya.
Kayaknya saya mesti rembukan dulu nih.
Soalnya kalau urusan duit kan.
Bener kan apa kata ibu?
Ini ibu udah lama nih ngamatin nih kayak gini nih.
Keluarga Haji Muhyiddin itu tuh.
Gelagatnya tuh patah duitan.
Feeling ibu tuh.
Ini awal pemerasan mereka sama keluarga kita.
Ya, tapi kita nggak boleh berburuk sangka dong.
Kita kan harus berbaik sangka.
Apalagi dia calon besan kita.
Ini menyangkut anak cucu kita nantinya.
Eh, Babe lupa ya.
Ingat gak waktu kita awal ketemu di restoran?
Apa yang mereka lakukan sama kita.
Yang disinggungkan awal-awal kan tuh.
Iya juga ya.
Aduh, tajir juga pengamatan lo.
Dia mau ngambil dari mana nih kayaknya.
Begini nih Bang Haji, Bu Haji.
Setelah kita rembukan di dalam tadi.
Rasanya kalau duit segitu gede.
Waduh, kita lagi nggak ada nih.
Masa sama calon besan sendiri kagak bisa dikasih, Ji?
Ya bukannya kagak mau ngasih sih.
Tapi kan bagaimana ya?
Belakangan ini usahanya lagi seret.
Tagihan-tagihan toko juga pada macet.
Nah, jadi kalau duit segitu gede emang kagak ada.
Iya, Nyak ya.
Ah, yang bener.
Kan anaknya Pak Haji pejabat.
Masa pejabat kagak ada duitnya?
Biar kata anak kita tuh pejabat.
Kita hidup tuh gak bergantung sama anak.
Ya istilah kata.
Kita nggak celamitan.
Ya adanya kita mah.
Ya gak punya uang sebesar itu.
lagian kan pejabat sekarang ya kan
Pejabat sekarang nggak boleh sembarangan cari duitnya.
Waduh, bisa dilacak di udak-udak KPK ntar.
Baik deh kalau begitu.
Kita permisi aja, mau pulang.
Saya minta maaf kepada Pak Haji dan Bu Haji kalau kami mengganggu.
Jangan begitu dong, kok.
Enggak minum dulu itu.
Kuenya dicicipin, Pak Haji, Bu Haji.
Enggak, terima kasih ya.
Ah, punya calon besan.
Kutilang pantat kuning.
Bener, gua kagak nyangka si Rosidi itu begitu banget.
Apa maksudnya dia?
Jangan-jangan dia kagak percaya kalau kita bakalan kawinin Rumana sama anaknya kali.
Bisa jadi kita harus ngedesek Rumana supaya kawin sama anaknya.
Nah, kalau si Rum nolak, dia ngadu sama Babe Daud.
Wah, saruyem deh kita.
Aduh, kenapa jadi gini ribet?
Terus duit si Robi bagaimana?
Gue pusing.
Udah, kita pulang dulu dah.
Lo jadi ikut pengajian kan?
Jadi Lela mau lihat Mbak Rumana ngisi pengajian.
Yaudah, sekarang lu siap-siap sono.
Ntar kita jemput di rumah lo.
Kalau gitu Lela pulang sekarang aja ya.
Baik amat tuh anak ya.
Kakaknya gak karuan.
Ya, udah, yuk.
Masya Allah, Kak Tika.
Kita ini mau pengajian, Kak.
Bukan mau nonton dangdut.